Satuan Reserse dan Narkoba Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya berhasil mengungkap jaringan peredaran narkoba.
Di Lembaga Pemasyarakatan Medaeng, Sidoarjo, Jawa Timur.
Dua pengedar yang ditangkap mengaku mendapat pasokan dari Lapas Medaeng.
Lembaga Pemasyarakatan Medaeng Sidoarjo rupanya masih menjadi sarang para bandar narkoba.
Hal ini terbukti dari ditangkapnya Dodik Armadani, 42 tahun,
Warga Wonorejo, Surabaya bersama rekannya Joko, 31 tahun.
Oleh Satreskoba Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Keduanya ditangkap setelah kedapatan menyimpan dan menjual narkoba jenis sabu.
Yang diakui tersangka dibeli dari seorang bandar besar yang mendekam di dalam lapas Medaeng, Sidoarjo.
Penangkapan ini bermula dari informasi masyarakat bahwa rumah tersangka sering dijadikan tempat transaksi narkoba.
Saat dilakukan penggerebekan,
Polisi menemukan sejumlah barang bukti sabu siap edar.
Selain menangkap dua orang, polisi juga menyita barang bukti belasan poket sabu-sabu siap edar.
Dengan berat lebih dari 6 gram.
Senilai hampir 7 juta rupiah.
Keduanya kini masih menjalani pemeriksaan di Satreskoba Polres Pelabuhan Tanjung Perak.